Selain melakukan identifikasi dan pengumpulan data antemortem,
Rumah Sakit Polri turut memberi pelayanan psikologi bagi keluarga korban.
Setelah tim identifikasi korban bencana atau DVI melakukan sidang rekonsiliasi.
Identitas korban yang telah diketahui dengan pasti akan disampaikan terlebih dahulu kepada keluarga.
Setelah keluarga sampai di rumah sakit, tim psikologi gabungan dari Rumah Sakit Said Sukanto.
Mabes Polri dan Kepolisian Daerah Metro Jaya akan memberi layanan psikologi.
Tak jarang keluarga yang tak kuasa menahan kesedihan saat menerima berita duka.
Terus menangis dan jatuh pingsan.
Layanan ini diharapkan dapat membantu meringankan beban psikologis keluarga di tengah tragedi tersebut.